Komisi 1 DPR meminta penjelasan kepada Menkominfo Rudiantara terkait pemblokiran akun media sosial milik Ustadz Abdul Somad.
Meski blokir telah dibuka oleh pihak Instagram, Komisi 1 mengingatkan agar seluruh akun media sosial tidak partisan dan menjunjung tinggi kebebasan berpendapat sepanjang tidak melanggar aturan.
Pertama harus dicek dulu apakah dari pemerintah, karena kalau yang saya sudah komunikasi langsung dengan Menteri Menkominfo Pak Rudiantara.
Beliau bilang ini tidak dari pemerintah. Jadi ini saya rasa betul-betul secara sistem dari Instagram.
Karena memang kalau banyak orang yang meminta satu akun di blok itu bisa terjadi.
Tapi kemudian mereka karena banyak juga yang meminta supaya tidak diblok, mereka buka kembali.
Tinggal dari pemerintah kan sekarang sudah ditanyakan kepada pihak Instagram.
Kita akan lihat nanti seperti apa jawaban dari Instagram.
Mudah-mudahan sih tidak ada pretensi untuk membungkam siapa pun, karena di sosial media tentu kita ingin bahwa semua punya hak bicara yang sama.
Selama tidak melanggar aturan di Instagram ataupun aturan perundangan kita.
Tidak melanggar SARA, kemudian pencemaran nama baik, dan lain-lain.
Di luar dari itu seharusnya tidak boleh ada penutupan-penutupan akun.
Jadi mudah-mudahan ini hanya salah paham saja.
Sebelumnya akun Instagram Ustadz Abdul Somad mendadak tidak bisa diakses.
Ia sempat mencuitkan kekecewaan pemblokiran akunnya melalui akun Facebook miliknya.
Abdul Somad memberitahukan bahwa akun Instagramnya disuspend sejak Sabtu malam kemarin tanpa ada pemberitahuan apa pun.
Dilansir dari detik.com, Ustadz Somad mengatakan suspend dari Instagram tidak akan memadamkan semangatnya untuk berdakwah.
Ia menuliskan pada akun Facebooknya bahwa jika satu pintu ditutup maka masih ada pintu lain yang terbuka.
Ustadz Somad tidak akan gentar untuk melanjutkan berdakwah.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Turut menanggapi soal akun Instagram Ustadz Abdul Somad yang mendadak tak bisa diakses.
Melalui akun Twitter pribadi milik Fahri,
Ia meminta Komisi 1 DPR untuk memanggil pihak Instagram.
Fahri Hamzah juga memention akun Twitter Wakil Ketua DPR bidang politik dan keamanan.
Yang membawahi Komisi 1 yaitu Fadli Zon.
Agar berkoordinasi dengan Komisi 1 menuntaskan kasus ini.
Sementara Menkominfo yang dihubungi secara terpisah menyampaikan.
Bahwa pihaknya tidak meminta Instagram untuk men-suspend atau men-take down.
Saat ini pihak Menkominfo tengah meminta informasi.
Kepada Instagram terkait suspend terhadap Abdul Somad.